Pagi Pak Bos, Bu Bos.
Ada Bu Sarah, Pak.
Kamu benar-benar keterlaluan.
Problems, kalian punya masalah harus diselesaikan.
Jangan di-keep.
Nanti bisa jadi penyakit dalam tubuh.
Kalian gak mau kan?
Pernikahan kalian jadi nggak sehat.
Temanya ayah sama anak.
Ya, jadi kamu sama Rena harus punya kostum.
Ya udah, sebelum saya berangkat ke kantor ntar kita cari kostumnya ya.
Soalnya habis dari sana saya langsung ke kantor.
Soalnya masih ada meeting yang ketunda kemarin sama.
Klien dari Jerman ya.
Iya, kamu seneng gak?
Sebenarnya ada masalah apa sih antara Andin dan Al?
Dan seperti biasa mereka berusaha sembunyikan dari saya.
Ngapain ke rumah Al pagi-pagi?
Terima kasih ya.
Selamat pagi, Bu Sarah.
Saya mau bicara dengan Aldebaran.
Ini pasti ada masalah besar.
Ada sangkut pautnya sama masalah Mbak Andin yang bikin papa sedih.
Gue harus tahu.

Pagi Pak Bos, Bu Bos.

Cara, Pak.
Kamu benar-benar keterlaluan, Al.
Kamu harus minta maaf sama papa.
Kamu sudah menghancurkan hatinya Papa, Al.
Selama ini Mama berpikir kamu itu adalah menantu yang luar biasa.
Bahkan kamu lebih.
Kamu lebih segalanya dibandingkan dengan Nino.
Mama sempat berpikir.
Beruntungnya Andin mempunyai suami seperti kamu.
Sekarang Mama betul-betul kecewa sama kamu.
Bahkan Mama menyesal kenapa dulu Mama merestui hubungan kamu sama Andin.
Din, Mama selalu bilang sama kamu, untuk kamu, kamu harus bisa bertahan. Mama selalu bilang itu kan. Karena Mama gak mau pernikahan kamu.

Aku minta tolong, tolong jangan bahas.
Masalah ini lagi.
Baik aja kok. Tapi papa kamu gak baik-baik aja. Papa terluka, Din. Papa selalu memikirkan kamu. Papa selalu.
Selalu memikirkan kebahagiaan.
Andin. Papa berdoa. Papa berdoa.
Supaya kamu selalu diberikan.

Yakin kamu pasti anak yang.

Thank you.

Jangan sampai mama saya tahu soal ini. Kalau enggak,
Hari ini hari terakhir kamu kerja.
Di sini. Siap, Pak Bos. Ayo, ayo. Let's go. Sudah. Sudah siap renanya. Pak, Bu Andin, mobilnya.
Sudah saya siapkan.
Kok malah diem? Gue sama Mas Al aja. Oh, iya. Kita ketemu.
Di sana gue bareng Pak Randy ya. Tapi janganlah.
papa menangis di dalam sujudnya tadi subuh ndil
papa berdoa supaya kamu selalu diberikan kebahagiaan
Tak berupaya. Maafin Mama ya, Mas. Oh, Merindu, ku yakin kau tahu. Maafin Mama.
Tanpa batas waktu. Sayang. Aku terpaku, aku.